Usai kalah di pengadilan terkait produknya yang diklaim menyebabkan kanker ovarium terhadap sejumlah wanita di Amerika Serikat.
Pengadilan Missouri, Amerika Serikat menyebutkan pembayaran tersebut terdiri dari 500 juta dolar Amerika Serikat.
Sebagai kompensasi dan 4,14 miliar dolar ganti rugi.
Denda dan ganti rugi akan dibayarkan kepada 22 wanita dan keluarganya yang mengaku terkena kanker ovarium.
Akibat penggunaan produk bedak pada daerah kewanitaan mereka yang disebut terkontaminasi asbes.
Perusahaan yang terkenal dengan sebutan G&G ini mengaku kecewa atas keputusan pengadilan dan berencana mengajukan banding.